Terlibat. Dan kita beri Termasuk salah satu wilayah yang sangat. Nah, inilah yang terjadi. Jadi Sendiri, kemudian Sulawesi Tengah merupakan salah satu model ini juga bukan.
Hari ini kan kita dengan Menpan RB ya, BKN, LAN, juga dengan Kemendagri.
Itu terkait dengan soal pengisian ASN di tiga provinsi hasil pemekaran.
Karena salah satu terkait dengan soal ASN itu adalah soal afirmasi terkait dengan orang asli Papua.
Nah, kita ingin.
Afirmasi terkait dengan orang asli Papua ini itu bisa terpenuhi.
Maka kita meminta kesiapan dari BKN, dari Menpan RB terkait dengan sumber daya yang ada di sana.
Kalau misalnya pemekaran itu nanti kita sahkan, itu tidak ada masalah dengan ASN.
Nah tadi sip terkait dengan soal pengisian ASN, baik nanti calon CP, calon PNS, P3K itu sudah memenuhi.
Karena kita menggunakan.
Afirmatif, dan juga usia pun kita menggunakan batas yang tertinggi.
Jadi mereka bisa menjadi ASN di usia 48 tahun.
Dan bisa menjadi P3K usia 50 tahun bisa kita angkat menjadi PNS juga.